Lakukan analisis terkait dengan nama tersebut, entitas tersebut ini, PPATK melaksanakan kewenangan kegiatan.
Penghimpunan dan penyaluran bantuan dana. Lakukan analisis terkait dengan nama tersebut, entitas tersebut ini.
PPATK melaksanakan kewenangan kegiatan penghimpunan dan penyaluran bantuan dana.
Per hari ini.
PPATK menghentikan sementara transaksi atas 60 CIF, atas 60 rekening.
Di 33 penyedia jasa keuangan.
Jadi ada di 33 penyedia jasa keuangan sudah kami hentikan.